Tenang, tenang, Pak De. Tenang, positif. Saya biar cek aja ya. Ya udah, aku pergi. Nah, bom di sini.
Sebagai penegak hukum, Sobri harus tahu isi paket itu adalah.
Penegak hukum. Kamu aja masih jahil. Rusuh. Diam, diam. Serahkan.
Kok isi di dalam ini bunyinya tiktok tiktok ya?
Eh, bentar, bentar. Kayaknya di dalam paket ini nih ada mencurigakan.
Kabur.
Ini apa Lukman? Ayo, itu isinya bom. Ya elah, bom doang, kirain aku makanan.
Aku ditinggalin. Salatullah salam.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, ayang Ini apa ini?
Ini buat pendamping makan, penyemangat makan.
Sambel, sambel bulbul. Sambal. Yes.
Kurang sesuatu, kurang garam.
Ade, apa ini? Ini namanya kue sagon. Kue yang dimakan pas Lebaran.
Kok rasanya aneh sekali ya.
Ayang, ayang, ayang, ayang bulbul ngapa itu melet-melet? Bulbul. Hah? Ini makan terasi, dicocolin sambal saya.
Bilang ini terasi. Innalillahi wa Allah, Pade, jangan begitu dong Pade sama pacar aku, Pade.

Banget sih jadi orang. Ayang.
Masih bisa bales. Aduh.
Udah dibales, tenang aja.
Tenang, tenang, Pak De. Tenang, positif. Saya biar cek aja ya. Ya udah, aku pergi.
Sekarang mandi dulu biar seger.

Malah ngetawain, malah ngetawain apaan sih?
Masih ada busa, Ustadz.
Tadi habis mandi lagi.
Eh, sini, sini, sini. Udah jangan ketawa.
Bukan ngomongin petasan cabe. Hah? Kalian bener emang lihat bom?
Ya udah, sekarang kita cari pelan-pelan.
Kita temuin bomnya.
Kita jinakin. Bismillah ya.
pelan pelan pelan
ustadz jangan tinggalin
Jangan tinggalin. Aduh, masa aduh kalian ketinggalan orang kaya sih?
Wah, parah nih, aduh.
Afwan Butet, Lilis, kok Amalia
Lari di tempat gitu sih?
Emangnya dia lagi olahraga?
Kayaknya sih enggak ya, soalnya kan.
Pelajaran olahraga baru besok.
Kayaknya kalian berdua salah deh.
Dia itu lagi panik.
Mungkin gara-gara kan.
Roknya itu kan kesangkut di pohon.
Udah Gi, bantuin.
Ayo kita bantu.
Butak, bagus.
Orang kaya ini jatuh.
Afwan, tapi kan kita itu cuma mau.
Kami itu datang ke sini itu mau bantu kau tahu.
Iya, lagian kamu kenapa sih panik?
Beneran gak sih ada?
Pak Satpam bagaimana sih? Seharusnya Pak Satpam.
Itu kan yang jaga keamanan pesantren.
Kunanta. Sekarang apa tahu-tahu ada?
Bom di pesantren Kunanta.
Ah, Positai saya juga kagak paham.
Itu bocah di luar teriakan katanya ada.
Bener, emang tadi siang ada paket yang
Saya juga nggak kenal dari siapa itu datangnya.
Tuh kan. Mungkin isinya bom.
Jadi beneran itu.
Aduh, ada.
Lagi.
Ya udah dah, mendingan sekarang.
Pade sama Pak Satam yang cari tuh.
Bom di mana adanya?
Gak mau, enak aja.
Badan gue berantakan ntar.
Iya, ini bule ini bule ini bule.
Why me? Saya tak bisa menjinakkan bom.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Aduh.
yaudah ya robby
Gini, gini, gini.
Mendingan kita udah ngumpet di sini aja biar aman.
Udah, yang lain cari selamat masing-masing.
Iya dah, kalau begitu masih mengikut aja.
Aduh.
aduh aduh aduh
Ya udah, kalau gitu.
Saya pergi cek aja.
Lebih baik saya selamatkan mereka.
Ayang Bulbul serege.
Tambah lope banget dah ampo.
Emang superhero banget dia.
Sampai dia peduli banget.
Aduh, ayang bulbul hati-hati tayang.
Aduh.
aduh aduh aduh
Aduh.
Aduh.
Aduh.
Akhirnya kita sampai juga. Ya.
Itu dia tempat bomnya.
Sebelum kita jinakan.
Serahkan kepada dia.
Ya udah, amankan bom itu berat.
Biar aku saja.
Sampai di mana kemampuan dia.
Nah, bom di sini.